adalah video yang sangat sangat merugikan
Pada hari ini.
Viral di media sosial, video pegawai Alfamart meminta maaf kepada konsumen.
Yang diduga mencuri sejumlah coklat di minimarket tempatnya bekerja.
Video ini mendapat reaksi beragam dari netizen.
Salah satunya dari pengacara Hotman Paris Hutapea.
Halo pegawai Alfamart, kamu hubungi saya, jangan takut, saya siap membela kamu gratis.
Hotman Paris siap membela pegawai Alfamart secara gratis.
Jangan minta maaf kalau kau merasa tidak bersalah.
Jangan minta maaf kalau kau tidak merasa bersalah.
Terkait hal ini, pihak Alfamart pun buka suara.
Alfamart membenarkan salah satu pegawainya yang diancam dengan UU ITE.
Karena merekam peristiwa.
Saat seorang wanita mengambil sejumlah barang dan tidak membayar.
Diketahui peristiwa ini terjadi pada Sabtu siang di kawasan Alfamart Sempora.
Di Kecamatan Cisauk, Tanggerang Selatan.
Bahwa perusahaan sepenuhnya mendukung karyawan kami.
Yang berdasarkan investigasi awal menjalankan tugasnya sesuai dengan prosedur.
Kami menolak tindakan intimidasi yang dilakukan terhadap karyawan.
Yang telah berupaya menjalankan tugasnya dengan baik.
Telah menunjuk kantor hukum Hotman Paris Hutapea sebagai kuasa hukum kami.
Pihak Alfamart berharap dengan menggandeng Hotman Paris sebagai kuasa hukum,
Kasus dapat menjadi pelajaran bagi semua warga untuk dapat menghormati hukum.
Sementara itu kepada Detikcom, Amir kuasa hukum dari M.
Perempuan yang diduga mengambil coklat di minimarket.
Menyatakan bahwa saat itu M mengaku tidak sadar ada coklat yang masuk di dalam tasnya.
Hal tersebut yang kemudian diketahui dan direkam oleh karyawan sehingga membuat M kaget.
Amir menjelaskan M telah melakukan pembayaran sekaligus denda terkait coklat yang diambil.
Namun sayangnya video tersebut tersebar dan menjadi viral di media sosial.
Menurut Amir, video yang tersebar merugikan M karena urusannya sudah selesai.
Amir juga menegaskan bahwa kedatangan pihaknya ke Alfamart bukan untuk mengintimidasi.
Tetapi meminta klarifikasi.